Jembatan penghubung antara Nagari Limo Kaum dan Nagari Balimbiang
Kabupaten Tanah Datar terputus diterjang lahar hujan Gunung Marapi.
Terputusnya jembatan penghubung mengakibatkan dua wilayah terisolasi.
Saat ini warga membutuhkan bantuan logistik dan air bersih.
Asalnya banjir lahar hujan mengakibatkan sumber mata air warga lereng Gunung Marapi.
Tidak bisa lagi menyuplai air bersih.
Sementara berdasarkan data Pusat Pengendalian Operasi BNPB,
Per jam 12 siang, korban meninggal tercatat 62 orang.
Sementara korban yang masih dinyatakan hilang mencapai 25 orang.
Sementara itu memasuki hari kelima pencarian Rabu kemarin,
Area pencarian korban banjir lahar hujan di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Diperluas dan personil tim pencarian ditambah dari TNI Polri, Basarnas hingga sukarelawan.
Selain penambahan personel, pencarian juga melibatkan dua anjing pelacak dan menggunakan drone.
Selain pencarian, hari ini Pemkab juga memaksimalkan proses pembersihan kawasan terdampak.
Basarnas relawan ada 4 batalion kita siapkan hari ini untuk dalam pencarian. Untuk alat berat sampai saat ini tentu kalau ada yang masih ingin membantu kami menerima, tapi saat ini yang ada kami maksimalkan. Ya, masih ada rumah penduduk yang belum.
Bisa kita keluarkan dari lumpur.